Makanya kan ini sekali lagi MK ini.
Kita perlu konfirmasi dulu dengan tim kuasa hukum kita.
Nanas yang sudah dipanen kemudian disortir.
Bukan juga lagu pertama yang menggunakan kata-kata tanda kutip aneh, betul?